Ini wajah trotoar di Jalan Jenderal Sudirman, Jakarta Pusat setelah direvitalisasi 4 tahun lalu.
Jalur pedestrian ini menjadi lebih lebar dan indah yang dilengkapi dengan kursi di setiap jarak 50 meter.
Serta adanya bolar atau tiang pengaman di sepanjang trotoar.
Trotoar yang ada di Jalan Jenderal Sudirman ini merupakan salah satu trotoar percontohan yang ramah bagi penyandang disabilitas.
Selain sudah dilengkapi dengan guiding block, di sini juga telah disediakan pelican cross.
Serta tombol Pelican Cross untuk mempermudah akses disabilitas maupun pengguna jalan kaki.
Untuk berpindah dari satu trotoar menuju trotoar lainnya.
Para pengguna jalan kaki merasakan perubahan yang ada di trotoar Jenderal Sudirman.
Saya kira udah bagus ya.
Cukup lebar untuk kita.
Cuman kadang-kadang saya masih menemui juga banyak yang pengendara-pengendara lain juga ikut naik di trotoar sih kalau yang di daerah-daerah depan.
Menurut analis tata kota Universitas Trisakti Yayat Supriyatna,
Revitalisasi trotoar di Jakarta adalah bagian dari struktur untuk membangun kultur pejalan kaki masyarakat.
Prinsip dasar berjalan kaki itu harus menyenangkan, harus membahagiakan.
Jadi orang yang
Sudah berkorban meninggalkan kendaraan pribadi, meninggalkan kenyamanan, dia harus mendapatkan pilihan yang sama nyamannya.
Namun Yayat menyayangkan masih banyak trotoar di Jakarta yang fungsinya masih belum dimaksimalkan.
Seperti di trotoar yang berada di Jalan Matraman Raya, Jatinegara.
Trotoar yang berada di Jalan Matraman Raya Jatinegara ini dapat dikatakan cukup ramah untuk akses disabilitas karena di trotoar ini sudah dilengkapi oleh guiding block.
Dan untuk lebar dari trotoar ini dapat dikatakan cukup luas karena mampu dilewati oleh 3 orang berpapasan.
Hanya saja di trotoar ini dipadati oleh pedagang kaki lima sehingga akses untuk dilewati oleh pengguna jalan kaki hanya mampu dilewati oleh satu atau dua orang saja.
Pedagang kaki lima yang memadati trotoar di Jalan Matraman Raya Jatinegara ini menyebabkan area trotoar jadi kotor.
Hal ini dikeluhkan oleh pengguna jalan kaki.
Trotoar sih udah bagus, cuman ya lingkungan aja sih belum. Soal lingkungannya belum, masih banyak sampah.
Sebenarnya sih ini sudah mendingan ya Mbak ya, di atas trotoarnya tadinya kan sumpek banget, penuh dengan orang juga jalan juga susah gitu.
Sekarang udah mendingan, udah ada kerenggangan gitu.
Kalau menurut saya sudah mendingan ya, sudah bagus lah untuk digunakan pejalan kaki.
Kepala Dinas Bina Marga DKI Jakarta Hari Nugroho mengatakan,
Revitalisasi trotoar ibu kota telah menelan biaya sekitar 800 miliar dari awal berjalannya proses revitalisasi 4 tahun lalu.
DKI Jakarta menyatakan akan mengutamakan pejalan kaki dengan target revitalisasi 60 km per tahun.
Hari menegaskan akan memberikan sanksi bagi yang melanggar kenyamanan trotoar.
Apa yang menjadi maintenance atau pilar kita? Tentunya satu, untuk menjaga PKL kan kita pasang bollard.
Ya kan, Polar.
Kemudian kalau seandainya nanti tetap ada PKL, kita berhubungan dengan wali kota.
Itu dengan Satpol PP maupun Dinas Perhubungan.
Revitalisasi trotoar ini diharapkan mampu membangun budaya berjalan kaki masyarakat.
Tim Liputan CNN Indonesia.